Sering makan di sini?
Baru sekali, tapi ngobrolnya lama.
Enggak juga. Emangnya kenapa?
Saya setiap hari makan di sini.
Tapi nggak tahu kalau Lilis terima pesanan bikin nasi tumpeng.
Yang bikin nasi tumpeng itu bukan Mbak Lilis.
Mau ke mana, Mbak?
Pakai bajai, Mbak?
Masa mau jalan kaki?
Emang kantornya deket?
Itu 10 langkah lagi juga sampai.
Yaudah, hati-hati di jalan ya, Mbak.
Ke Jalan.
Bisa.
dua liter berapa
maaf ongkosnya bisa dibayar sekarang
Mas, bayar dulu, jangan main jalan aja.
Kan tadi udah buat beli bensin.
Maaf Mas, silahkan melanjutkan perjalanan.
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
maaf mas silahkan melanjutkan perjalanan
Mau makan atau minum?
Mau makan dong.
Ya ambil sendiri aja atuh. Biasanya juga begitu.
Bukan air putih.
Jangan cuma teh dong.
Enak aja. Masa teh manis?
Bayarnya bisa pakai kartu kredit?
Kalau gitu nggak jadi.
Ada apa lihat-lihat? Ada masalah?
Enggak, saya makannya udah, mau bayar.
Lihatnya ke sana dong, jangan ke saya.
Emang Akang sekarang udah punya kartu kredit?
Kok tadi nanya bisa bayar pakai kartu kredit?
Mau ngambil tumpeng ya?
Baru aja selesai.
Sering makan di sini?
Baru sekali, tapi ngobrolnya lama.
Enggak juga.
Emangnya kenapa?
Saya setiap hari makan di sini.
Tapi nggak tahu kalau Lilis terima pesanan bikin nasi tumpeng.
Yang bikin nasi tumpeng itu bukan Mbak Lilis.
Saya lahirnya pas matahari terbit.
Matahari itu kan artinya surya.
Jadi saya dikasih nama Suryaman.
Kalau saya lahirnya pas terang bulan.
Oh, Supar itu artinya bulan ya?
Kok dikasih nama Suparman?
Bapak saya yang ngasih nama, biarin aja terserah dia.
Langsung ke Mpok aja.
Bisa pakai bajaj nggak?
Enggak, sekarang jam istirahat.
Jangan, Lis. Nanti bahaya.
Apa?
Kalau bukan tumpengnya.
Nanti kamunya yang jatuh.
Ada yang lebih aman.
Katanya lagi jam istirahat.
Jam istirahatnya baru aja habis.
Titip warung, Pok.
Kamu duluan, saya ikutin.
Ayam buat tumpeng.
Ya buat tumpeng. Tumpengnya mana,
Pesanan orang udah diambil.
Masa Otong cuma ngeliat masaknya doang gak kebagian?
Itu ayam, Mak.
Itu dagangannya Celilis.
Celilisnya kan nggak ada.
Ini udah hati-hati.
Ini udah pelan-pelan.
Nanti tumpengnya tumpah.
Yang megang tumpeng kan kamu.
Masa Akang duduk
Bukan miskin.
Kalau duduk kayak gini.
Kalau gini Lilis yang gak enak.